Rohimah, pria yang sudah menjadi penjual kopi keliling selama 3 tahun ini.
Mengaku terpaksa menjadi penjual kopi keliling lantaran tak punya ijazah pendidikan formal.
Tak mudah bertahan hidup di ibu kota bagi seorang penjual kopi keliling.
Apalagi dengan berbagai pembatasan pemerintah di masa pandemi COVID-19.
Apa aja nih?
Ada semuanya, Bang.
Nah, ini abangnya dengan abang siapa nih, Bang, kalau boleh
Nah ini Abang Rohima nih, kalau boleh dicerita nih, udah berapa lama sih Bang?
Saya baru 3 tahun, Bang.
Suka dukanya apa sih Bang jadi penjual kopi Starling ini Bang?
Ya harus bagaimana lagi bang, ini saya kan nggak ada ini bang.
Nggak ada dokumen seperti lulusan SD atau apa.
Saya nggak sekolah, Bang.
Nah, ini ada nggak sih Bang kejadian atau pengalaman yang menarik Bang selama 3 tahun jadi sales?
Ya, untuk masa pandemi ini paling yang saya takutin paling cuma kantin, Bang.
Karena tiap hari, tiap malam juga Kamtib ngawasin di daerah-daerah Menteng ini, Bang.
Hal serupa dikisahkan oleh Alza, pria asal Madura yang mengadu nasib di ibu kota sebagai penjual kopi keliling.
Ia harus menghidupi istri dan ketiga anaknya di tengah sepinya pembeli karena pandemi COVID-19.
Dalam sehari ia hanya bisa mendapat Rp100.000 bekerja dari pagi hingga malam.
Bermodalkan sepeda ontel, ia berkeliling di sekitar kawasan Gondangdia.
Nah Pak, ini selama 4 tahun ada nggak sih Pak apa suka dukanya Pak jadi Starling Pak? Ya.
Ya alhamdulillah lah.
Ada kemudahan untuk tambah.
Itu tambahan dari nafkah untuk keluarga gitu.
Saya pun penasaran untuk menjajal mengayuh sepeda ala penjual kopi keliling.
Ternyata tak mudah.
Untuk mengendalikan sepeda dengan beban yang cukup berat.
Yakni dua termos berisi air panas dan batu es di belakang sepeda.
Dan juga berbagai jenis kopi sachet dan minuman serbuk menjuntai di sekitar stand. Yo, makasih Bang.
Wah, seger banget. Tadi tuh saya habis nyobain.
Ngontel sepeda Starling walaupun cuma 3 kali itu udah capek banget.
Nah, selain itu tantangannya selain dikejar Kamtib,
Ini ada tantangan baru nih, yaitu bersaing dengan para pengguna lain seperti para pesepeda lain.
Adi Dunanda, Kuncoro, Jakarta.